Sahur kita hari ini juga akan ditemani oleh Ustadz Das'ad Latif yang sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Ustadz.
Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, langsung. Pagi, Bang Yuda.
Iya Ustadz, Ustadz nih ada pertanyaan langsung nih dari para netizen yang penasaran ya untuk mendapatkan jawaban langsung dari Ustadz.
Kali ini dari @sir_usil yang bertanya nih Ustadz.
Apakah batal puasa orang yang melakukan tes swab atau rapid test di siang hari?
Ya, ya, terima kasih.
Apabila dia tesnya karena keadaan darurat, maka dia tidak membatalkan puasa.
Tetapi sebaiknya untuk menghindari apabila bisa dilakukan di malam hari, akan lebih bagus lagi dilakukan di malam hari.
Tetapi bila memang pada siang hari saja yang ada tesnya, tidak membatalkan puasa selama tidak memasukkan air dan makanan.
Makanan ke dalam mulutnya.
Oke, itu untuk pertanyaan pertama begitu ya.
Nah, yang kedua ini ada juga nih Ustadz dari netizen @winart75.
Assalamualaikum Ustadz, apakah benar saat berpuasa ini tidak boleh potong rambut dan juga kuku Pak Ustadz?
Terima kasih, waalaikumsalam katanya.
Ya, ya, terima kasih.
Berdasarkan dalil dan definisi tentang kuasa.
Puasa adalah menahan makan, minum, dan berhubungan badan.
Serta segala yang membatalkan puasa mulai dari fajar sampai dengan maghrib.
Jadi tiga hal yang membatalkan puasa, yaitu makan, minum, dan berhubungan badan dengan sengaja.
Makan dan minum pun kalau tidak sengaja tidak membatalkan puasa.
Jadi gunting rambut, gunting kuku tidak membatalkan puasa.
Yang membatalkan puasa, makan dan minum serta berhubungan badan dengan sengaja.
Pagi-pagi Anda sarapan karena terbiasa di hari pertama Ramadan.
Tiba-tiba sarapan. Setelah kenyang.
Wih, ternyata saya puasa hari ini.
Boleh lanjut, tidak membatalkan puasa.
Baik, selanjutnya ini Ustadz ada @khoiru_rf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau tanya nih, bagaimana hukumnya merenggangkan SAF dalam pandemi seperti ini?
Sedangkan hadisnya rapat dan luruskan saf.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi merapatkan saf bukan bagian daripada syarat sahnya sholat.
Merapatkan syaf bukan bagian dari syarat sahnya salat.
Tapi dia adalah bagian dari kesempurnaan saf, kesempurnaan sholat jamaah.
Berarti orang yang merenggangkan sholatnya tidak membatalkan sholatnya.
Sholat tetap sah, cuma nilainya berkurang.
Tetapi karena sekarang keadaan kita dalam keadaan ada wabah pandemi, wabah corona.
Di mana salah satu penyebab bisa tertular wabah itu apabila kita berdekatan.
Karena ketika kita bernapas atau berbicara.
Bisa terbang keluar percikan-percikan yang bisa membawa virus.
Di mana jangkauannya adalah 1 meter sampai 1 meter setengah.
Maka tidaklah menjadi.
Hal yang mudarat ketika kita menjaga jarak dalam saf.
Ketika dalam keadaan wabah.
Dan ini telah dicontohkan di masjid dua.
Kota suci Mekah dan Madinah.
Oke, itu pertanyaan nomor 3 ya Ustadz.
Kalau pertanyaan nomor 4 sebenarnya ini dari saya nih Ustadz.
Karena sekarang kan banyak nih Ustadz kita lihat.
Banyak memberikan bantuan kepada fakir miskin.
Dan mereka foto itu.
Sebenarnya ini ria atau sebenarnya syiar ingin menunjukkan agar banyak juga yang ikutin.
Mengikuti kepedulian terhadap mereka.
Amal itu tergantung niat.
Dan ini semua ibadah.
Buka semua kitab-kitab fikih.
Semua ibadah itu rukun pertamanya pasti niat.
Ini berarti niat ini adalah penentu.
Jadi kalau salah niat.
Maka seluruh kebaikan-kebaikan terhapus.
Nah, sekarang kita mau upload.
Siapa yang tahu itu ikhlas atau tidak?
Hanya Allah dan yang bersangkutan.
Dan ciri-ciri sebenarnya bisa ditahu dia ikhlas atau tidak.
Misalnya nilai sumbangannya cuma 15 ribu.
Ya, di situ mie bungkus.
Kemudian telur 3 biji.
Bungkus dengan kresek.
Foto yang menerima sedekahnya.
Itu sebaiknya hal seperti ini tidak usah dilakukan.
Salah satu syarat menurut Quran.
Diterimanya sedekah kita apabila.
Tidak mempermalukan si penerima sedekah.
Dengan bahasa Al-Qur'annya memuliakan si penerima.
Apabila si penerima sedekah itu.
Itu sama kita permalukan orang.
Bolehlah kita share seperti itu.
Tetapi diblurkan wajahnya.
Supaya si penerima tidak merasa dipermalukan di depan umum.
Nah, selanjutnya ini dari netizen.
Ada dari @alhadi.
Ini mau bertanya.
Kalau kita pas lagi puasa.
Pagi dan sore karena alasan merasa bau ya.
Bagaimana Ustadz, boleh apa tidak?
Dan sahkah puasanya?
Selama dia tidak menelan air ketika dia sikat gigi.
Puasanya tetap sah.
Saya pernah ditanya mahasiswa saya, Ustadz,
Sah tidak kumur-kumur ketika puasa?
Kenapa bisa? Soalnya saya lihat tiga kali kau kasih masuk.
Cuma satu yang keluar.
Yang dua ketelan ya.
Ya, sikat gigi tidak membatalkan puasa.
Oke, jadi itu tadi ya sudah ada empat pertanyaan.
Mungkin Ustadz ingin memberikan.
Imbauan lagi karena ini kan sudah masuk.
Minggu puasa begitu. Apa yang ingin
Disampaikan kepada para penonton ini?
Agar tetap kuat juga menjalani.
Puasa di bulan Ramadan walaupun.
Di tengah pandemi saat ini?
Ya, andai saja ini.
Sebuah kompetisi sepak bola.
Maka dia terdiri.
Ramadan ini terdiri dari tiga.
Etape atau tiga.
Pertama, 1 sampai 10 itu.
Nah, biasanya babak penyisihan.
Tukang tipu pun ikut puasa.
Kemudian 11 sampai 20.
Maka yang tadi puasa.
Sekedar ikut ramai, mulai gugur.
Coba lihat kalau penyisian.
Partai abal-abal pun ikut.
Ya kan? Nah, ini semifinal.
Sampai 20.
Sudah mulai berguguran yang asal ikut.
Kemudian 21 sampai 30.
Maka yang masuk kompetisi ini.
Tinggallah partai-partai pilihan.
Nah, iblis berusaha.
Agar kita tidak masuk.
Sampai ke final.
Di tengah-tengah ini biasanya.
Mulai kendur semangat kita berpuasa.
Padahal puasa itu.
Ibarat kelapa, dia semakin
Tua semakin banyak harinya.
Makin tua makin banyak santannya.
Maka akhir Ramadan mestinya.
Semakin dikuatkan semangat dan
Gira kita untuk beramal.
Sebab di akhir Ramadan kita ketahui.
Dan umum umat Islam sudah menantinya.
Yaitu Lailatul Qadar.
Yang mana ketika berbuat baik.
Pada malam itu.
Pada malam itu lebih mulia daripada
Bulan atau 83 tahun.
Baik, Ustadz, terima kasih.
Sekali untuk ceramahnya ya. Semoga kita
Juga sampai menuju hari kemenangan.
Sukses menjalani puasa bulan ini.
Terima kasih Ustadz Das'ad Latif.
Sudah bergabung bersama kami di Connected Ramadan.